Sampai ibu bisa lihat Saskia dengan mata kepala ibu sendiri. Fatimah, kamu harus percaya sama saya bahwa anak kamu Saskia pasti diketemukan oleh anak-anakku.

Ya, itu tempat yang pas buat ngabisin dia.
Gua akan suruh Bang Joko pasang jebakan.
Mereka pasti nggak jauh dari sini, Jen.
Gimana? Ada penghuninya?
Ayo kita ke dalam.
Setidaknya kita bisa menghangatkan diri dan berlindung di dalam.
Gelap sekali di sini.
Tapi paling nggak di sini pasti ada lampu Petromax atau lilin, iya kan?
Kalaupun ada, kita nggak boleh menyalahkannya.
Akan menarik perhatian mereka.
Suara apa itu?
Ular, Dit. Ada ular, Dit.
Tenang, tenang, tenang, Sas.
Tenang, kamu nggak boleh bergerak.
Ular nggak akan menggigit kita kalau kita nggak bergerak.
Itu gubuk, Den.
Mereka pasti ada di dalam sini.
Itu mereka, Dit.
Perasaan gue juga begitu.
Pantas anjing kita menggonggong terus.
Akan bisa lagi.
pengaruh dan langit
Mungkin ada di sini, Jim.
Kalaupun di sini mereka pasti.
Allah telah menyelamatkan kita melalui makhluknya.
Tempat apa sih ini?
Pakai perangkap segala.
Halo Latifah, aku sedang perlu bantuan kamu.
Oke, langsung aja.
Cari seorang perempuan.
Karena dia bisa menghancurkanku.
Di mana aku bisa menemukan dia?
Dia sedang tersesat di hutan bersama seorang laki-laki.
Pasti akan kutemukan.
Halo, Ma. Imam, gimana ya?
Mama udah lupa ya? Maaf, Ma. Mama.
Kamu udah ketemu sama gadis itu, terus.
Kamu udah seneng-seneng sampai lupain mama.
Kenapa saya tidak menelpon Mama?
Karena ada sebuah kejadian, Ma.
Sangat serius, Ma.
Makanya saya tidak tahu harus bagaimana memberitahunya sama Mama.
Ya udah, cepet ceritain sama mama, ayo.
Nggak usah dibahas.
Saya nggak mau nanti Mama khawatir.
Mama mau tahu.
Atau kalau enggak, Mama nyusul kamu loh ke sana.
Gimana Mama bisa diem sih?
Dengar anak mama sedih seperti ini terus marah begini.
Kalau Mama memaksa, saya akan cerita.
Saskia diculik, Ma.

Kalian mau menanyakan kesehatan ibu. Ya nggak apa.
Makan apa sih? Kalau gitu Mas Imam.
Gimana, Bu? Ya mana.
Saya tahu dia kan nggak ada di sini. Ya udah, nggak apa-apa nanti kalau ibu butuh. Ya udah deh, cukup. Tolong tinggalin saya sendiri sekarang. Cepat.
Tinggalin saya sendiri. Sepertinya aku
Oleh penghuninya. Nah. Ini ada pakaian. Pakaian.
Lebih baik kamu ganti baju. Iya. Ayo, kamu ganti. Aku mau
Siapin kayu bakar dulu ya. Dit. Ya.
aku bisa jerah di rumah
Bye.
ya tidak perlu

Ya.
Kamu cantik sekali.
Maksud kamu? Aku serius.
Sekali. Kamu ngomong kayak gitu cuma.

Sejak aku pertama kali ketemu sama kamu.
Kamulah pendamping hidup aku.
Kamu mau kan menikah denganku?
aku ingin menikah dengan kamu